Berita yang agak memilukan dari Sumatera Selatan.
Di mana ada seorang bocah berusia 4 tahun di Palembang.
Ditemukan meninggal dunia dengan sejumlah luka di sekujur tubuh.
Ironisnya, korban meninggal dunia diduga akibat dianiaya oleh ibu kandungnya sendiri.
Warga di Jalan Lubuk Bakung, Kelurahan Siring Agung, Kecamatan Ilir Barat 1 Palembang,
Dikejutkan oleh meninggalnya bocah 4 tahun bernama Brian Salbani.
Korban meninggal dengan kondisi luka memar dan luka lebam di sekujur tubuhnya.
Diduga korban meninggal setelah dianiaya oleh ibu kandungnya sendiri.
Ayah korban tidak menyangka jika anaknya meninggal dunia akibat perbuatan istrinya.
Kasus ini terbongkar setelah ibu kandung korban melaporkan dan mengakui telah membunuh anaknya sendiri.
Jadi awal mula dari ibu korban datang ke Polresta, awalnya dia menyampaikan ke kami bahwa dia korban KDRT dari suaminya.
Namun berkembang dari hasil pertanyaan, ternyata ibunya mengakui bahwa anak itu sudah meninggal.
Meninggalnya anaknya akibat ditendang oleh ibunya.
Jasad korban kini menjalani otopsi di Rumah Sakit Umum Palembang.
Hanif Khairandi, Palembang.